Institut Teknologi Bandung atau ITB menyelenggarakan serangkaian kegiatan untuk menyambut ulang tahun ke-100 pada 2020 mendatang.
Turnamen golf yang disertai penggalangan dana menjadi salah satu acara yang diadakan perguruan tinggi berlogo Ganesha tersebut.
Rangkaian kegiatan HUT ITB ke-100 ini akan mencakup ke berbagai bidang, antara lain olahraga, kesenian, dan juga infrastruktur.
Turnamen golf yang diikuti dengan penggalangan dana di kawasan BSD Tangerang Sabtu siang menjadi permulaan.
Ulang tahun ke-100 ini akan mengangkat tema Innovator for Sustainable Growth. Karena itu ITB akan mengembangkan keilmuan teknik yang berorientasi pada bisnis.